Emang aki-aki ya dikasih tahu.
Gak sabaran banget aki-aki.
Ya gue udah.
Kiper selalu aja ada di posisi yang tepat.
Gimana caranya ya biar aku bisa cetak gol?
Betul itu, Bal.
Kita itu udah yakin.
Kalau kamu itu bisa mencetak gol.
Tapi kiper mereka itu jago banget.
Kiper kita punya indra keenam.
Dan juga bisa masa depan.
Kenapa kamu nggak bisa mencetak gol?
Katanya tuh kiper.
Indra keenam, Wak.
Selain bisa melihat arah bola.
Dia juga bisa melihat masa depan.
Coba ku tanya dulu sama dia.
Kalian ini bisa menerawang.
Lagi serius malah ngomongin.
Lepasin kok. Tigor, Tigor. Ini urusan pertandingan bola, bukan urusan perjodohan.
Cetak, Pak, cetak. Macam mana sih?
Ayo, Pak. Penting, Pak.
Aduh, gagal lagi, gagal lagi tuh.
Haiya, kok bisa?
Iqbal, kamu ambil tendangan sudut ya.
Kamu Danang, kuasain kotak penalti.
Kamu sundul tuh bola seperti sundulan baja yang saya ajarin kemarin, oke?
Iya, Pak. Semangat ya, semangat ya.
Aku harus membagikan dengan akurat.
Yo Bal, aku ndak bakal sia-siakan.
Dah, kagak masuk lagi.
Kenapa lu pakai panik segala?
Mudah-mudahan aja gue mulai dagang lagi, rame langsung dagangannya.
Ngapain, Don? Lagi ngadon, Bang. Ayo mau jualan donat kayak.
Sekarang lebih tambah laris. Boleh ya, Bang? Jualan? Iya. Emang kenapa?
Masih kuat jualan, Dud?
Insya Allah, Bang.
Kalau kita ikhlas ngelakuinnya.
Pasti ada kekuatan di situ.
Gak usah pakai main sinetron, Bang.
Pakai disedih-sedihin begitu.
Jangan, jelek mukanya.
Udah biasa aja, Bang.
Soalnya kan gaji abang dipotong.
Daripada abang bengong begitu ya bantuin aja.
Aduk-aduk tuh, Bang, ininya ini.
Tuh, lu pan begitu lo.
Kata gue suruh bantuin.
Ada nyamuk, Bang.
Ya nyamuk sih nyamuk.
Cuman Ya emang bener.
Apaan lu pengen kayak di lele?
Tambahin lagi nih.
Muter, muter, muter, muter, muter.
Cepet, cepet. Nih, saya ingatkan ya.
Kita masih punya waktu untuk membalikan keadaan.
Kalian bikin segitiga.
Dan Iqbal sebagai penendangnya.
Dan Bona, Danang, kalian harus Melani juga.
Apabila ada bola, bola lempar.
Maka Danang sama Bona siap-siap untuk menerimanya.
Beres, Pak.
Dan situ kamu tuh harus cepet larinya.
Lebih cepat lagi, lebih cepat lagi.
Oper bolanya harus pas ya.
Dikasih tahu, ayo udah bilang panas baru diangkat, gak sabaran.
Gue udah nafsu aja.
Ntar aja makannya kalau nunggu dingin.
Gue jadi keingetan Iqbal.
Kenapa lagi sama si Iqbal?
Iqbal emang kenapa sih, Bang?
Kalau aja ampe si Iqbal ketemu sama si Sopian.
Itu bakal ngacoin semuanya tuh.
Abang jangan ngablu ya.
Apa yang kacau?
Sekarang lu pikir ya.
Kalau sampai si Iqbal tahu si Sopian bapaknya.
Dia kan lagi jago-jagonya main bola nih. Ya.
Tiba-tiba dia kalah.
Otak ngapo?
Main bolanya kacau.
Iya juga ya, Bang.
Terus jadi harus bagaimana dong kita?
Untung udah mati.
Kalian mau ngapain ah?
Gue cuman pengen kasih selamat. Tapi.